Tak ada kata penat bagi seorang Santi Serat.
Dalam menjaga warisan kuliner Nusantara.
Kecintaannya pada makanan Indonesia tumbuh sejak kecil.
Lantaran ibunya kerap mengajaknya ke pasar tradisional.
Bersama pakar kuliner William Wongso dan almarhum Bondan Winarno,
Perempuan kelahiran 1972 itu mendirikan gerakan Aku Cinta Makanan Indonesia atau ACMI pada 2012 silam.
Tujuannya mengajak para anggota menginventarisasi data resep makanan keluarga yang disantap turun-temurun.
Sebab kebiasaan mencatat resep tak ada di budaya Indonesia.
Semua makanan dibuat dengan cara mengira-ngira.
Padahal cara pembuatannya yang rumit dan bumbu berlimpah merupakan warisan budaya tak terkira nilainya.
Indonesia sebagai negara megadiversitas yang memiliki keanekaragaman hayati terkaya nomor 2 di dunia setelah Brazil.
Hal ini menjadikan tekadnya semakin kuat dalam mendorong kuliner Indonesia memperoleh kedigdayaan.
Lewat guratan Leave It to Tea yang ia tulis 2015.
Lalu, buku itu berhasil meraih penghargaan di tingkat internasional.
Dan dapat penghargaan ini ya.
Ini dapat penghargaan, namanya Gourmet Cookbook Award.
Wih, no wonder karena kalau udah nulis tentang Indonesia, siapa yang bisa lawan sih? Di dua kategori.
Leave It to Tea mengajak pembacanya mengenal budaya teh dan herbal di berbagai daerah di Indonesia.
Buku itu hadir sebagai jawaban kegelisahan.
Akan hantaman kuliner dari negara-negara lain yang justru mendapat tempat di negeri sendiri.
Biasanya seorang yang memiliki kecintaan lebih terhadap kuliner Indonesia, mungkin ada kegelisahan melihat sekarang kok kayaknya dulu sempat ada momen-momen tergerus ya.
Kita dengan maksudnya makanan-makanan dari luar ya kan, Western, Japanese yang mungkin bisa dibilang.
Korea gitu ya sekarang.
Orang anak-anak sekarang kan kalau nggak makan kimchi kayaknya nggak keren gitu ya.
Padahal kita punya loh gitu ya nggak sih?
Kegelisahan itukah yang ingin di chef luapkan untuk pada akhirnya Indonesia itu sebenarnya ya itulah makanan.
indonesia itu keren banget
Bahan pangan lokal itu sangat keren banget.
Itu harus selalu digaungkan, harus selalu mengajak teman-teman.
Atsme ini kan udah hampir 10 tahun ya, dan kita emang punya program ke pasar tradisional.
Lalu ada potluck tuh membawa hasil masakan masing-masing. Nah, dari situ Seru.
Nah, dari situ kita juga bisa kenalan dengan teman-teman baru yang ternyata punya apa ya, punya passion masak. Yang sama.
Saya beruntung, pertemuan saya dengan Chef Santi tak berhenti hanya pada membahas kuliner saja.
Ia saya daulat untuk unjuk kebolehan meramu.
Yuk kita jalan.
Kapan lagi dimasakin oleh Chef Santi? Yuk.
Pengasapan makanan menjadi salah satu keahlian Chef Santi.
Metode pengasapan merupakan teknik pengawetan makanan tertua di dunia.
Inti dari metode pengasapan adalah meniupkan
Asap pada daging sehingga memberikan rasa serta aroma yang khas.
Ini pengasapan ini sebenarnya sudah ada sejak lama ya.
Iya, kalau dari sejarah sebenarnya kalau teknik pengasapan itu kan salah satu teknik pengawetan ya.
Udah dari sejak abad 5 sepertinya di Eropa.
Jadi biasanya dulu yang diasepin tuh ada ikan herring, ikan cod gitu.
Tapi teknik pengasapannya beda.
Jadi lebih ke cold smoking, Lebih pengawetan. Mengawetkan gitu ya.
Dengan pengawetan ini kan kita bisa lebih menyimpan daging lebih Lebih lama. lama.
Daging terasapi dengan baik.
Chef Santi membagikan sejumlah tips.
Nggak bisa, ya udah deh 10 jam udah ditinggal gitu aja.
Tapi kita lihat dulu, dibuka, lalu kita bisa apa namanya, dicek lagi.
Kadar airnya gimana, sudah matang belum.
Dalamnya cuma karena kan ini karena brisket dia butuh waktu lama ya.
Kan bisa dilihat lagi apakah dia udah mateng.
Jadi nggak bisa asal ditinggal aja gitu.
sepuluh jam yaudah dicuekin kita ngapa ngapain
Mungkin ntar berapa jam kemudian kita mesti harus dicek lagi.
Kondisi kayunya gimana kita masih cek lagi.
Brisket ini tipikal posesif kalau orang pacaran.
Jadi harus diperhatiin terus gitu ya.
Kayak honeymoon nggak boleh ditinggal-tinggal.
Boleh ditinggal-tinggal.
Selain menggunakan pengukur suhu, bagian dalam daging akan membentuk smoke ring.
Atau lingkaran menyerupai cincin berwarna merah muda.
Smoke ring terbentuk di bawah lapisan kerak daging akibat reaksi kimia yang disebabkan ketika asap masuk ke daging.
Sementara warna merah muda disebabkan oleh terbentuknya nitric acid atau asam nitrat.
Nah, ini yang sudah 10 jam hasilnya seperti ini. Ini setelah 10 jam nih. Coba kita
Coba keluarin Pak ini.
Udah nggak besar lagi ya, menyusut.
Tadi lebih besar.
Itu kenapa biasanya, proses apa yang terjadi?
Proses pengasapan itu kan emang membuat apa namanya beratnya berkurang.
Jadi apalagi kalau brisket daging itu dia bisa berkurang lebih dari berapa?
30%. Nah, Mas Roni, ini tadi daging yang kita lihat tadi yang udah selesai di smoke kan?
Kita pensiun aja.
Sedikit supaya lemak-lemaknya juga juicy-nya keluar nih.
Chef Santi memasak dua menu, yakni daging asap sambal luat khas Nusa Tenggara Timur.
dan ayam asap sambal matah khas bali
Ragam sambal lokal asli Indonesia menjadi kekuatan hidangan olahannya.
Chef Santi menaruh perhatian pada keunikan sambal Indonesia.
Yang menurutnya memiliki cerita berdasarkan kebiasaan masyarakat setempat.
Hidangan dilengkapi rumpu rampe.
Yakni tumis daun singkong bunga pepaya yang juga berasal dari
hidangan di rumpu rampe
Ini aromanya.
hidangan di rumpu rampe
Nendang, oke.
Tak butuh waktu lama bagi saya untuk bisa mengecap lezatnya hidangan daging asap. Betul.
Aroma daging yang menyeruak dilengkapi cocolan asam pedas sambal luat yang segar.
Seketika langsung memanjakan lidah.
Proses marinasi itu juga mesti tepat supaya aroma peppery-nya, saltnya juga masih ada.
Ya kan masih berasa black peppernya.
Aku ngeliat apa ya, tekstur yang empuk banget.
Yang apa ya? Kita ngunyahnya.
Aku nambah boleh nggak, Chef?
oh boleh banget boleh langsung ambil loh
Jadi boleh nambah.
Begitu pula dengan ayam asap yang melebur dengan sambal matah.
Chef Santi memadukannya dengan pasta angel hair yang dibumbui kecombrang.
Kombinasi rempah yang kaya selaras dengan wangi semerbak efek asap yang menggiurkan.
Masih juicy dan empuk.
Aromanya kecium nggak nih kalau Iya.
Yang paling menonjol tuh di aroma bener.
Santap siang saya terasa begitu spesial bersama Chef Santi. Gatot, Sumbai.
Mendengar tutur pengalamannya, menyaksikan kelihayannya meramu hidangan asap.
Hingga cita-citanya mengangkat kuliner Indonesia semakin membuka mata saya.
Betapa cita rasa khas Indonesia layak mendapat tempat khususnya bagi anak bangsa.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.